Pi, itu temen aku mau pamit pulang.
Ayo Mas, kita ke depan.
Apa jangan-jangan Haikal yang
Ngasih bunga ke Reva.
Gue lagi di warung Babe.
Sorry ya ganggu kal ya.
Gue cuma mau bilang kalau Reva tuh.
Marah banget sama gue.
Karena waktu di Cibodas.
Dia nemuin bunga di tasnya.
Dan dia mikir kalau gue yang kasih bunga buat dia.
Ya gue ngomong apa adanya aja sama Reva.
Kalau gue sama sekali gak kasih bunga buat dia.
Tiba-tiba dia langsung marah sama gue.
Gak mau angkat telepon dari gue.
Gak mau balas BBM gue.
Nah, gue bingung nih, Kal.
Siapa ya yang ngasih bunga ke Reva?
Apa jangan-jangan lo?
Gue gak ngasih bunga ke Reva.
Lagian juga gue gak berani lah ngelakuin itu tanpa bilang ke lo.
Terus siapa ya?
Ya udah deh Kal, sorry ya ganggu ya.
Lo ke warung Babe gak?
Enggak kal, gue lagi males banget nih Reva.
Marah banget sama gue soalnya.
Yaudah, thank you ya, Kal ya.
Nih susunya diminum.
Ya, Bi, makasih ya.
Naon deui?
Ngalamun we pagawean teh.
Enggak kok, Bi.
Aden teh atuh ulah takut kalau mau cerita sama bibi.
Aden teh jangan sungkan kalau mau berbagi kesusahan sama bibi.
Bibi mah malahan mah seneng.
Aden mau cerita apa saja ke bibi.
Boy juga seneng kok, Bi.
Kalau Aden mau cerita tentang kesusahan sama Bibi.
Berarti Aden teh percaya ka bibi.
Ih, sepatu tuh, sini sama.

Ya, gak apa-apa. Sini.
Teuas geuning.
ih boleh gelas
Boy juga percaya kok sama Bibi.
Ya udah sok atuh cerita ka bibi.

Aden teh.
Ya, jadi gini, Bi.
Reva tuh nemuin bunga di tasnya.
Dan dia pikir kalau bunga itu tuh dari Boy.
Ya Boy jelasin dong sama dia, Bi.
Kalau Boy itu sama sekali gak kasih bunga buat dia.
Nah, pas Boy jelasin.
Dia langsung marah banget sama Boy.
Itu jangan dibalas dengan kemarahan. Den, tenang aja. Nanti juga pasti akan ketahuan saha anu.
Merek kembang eta. Nah itu dia, Bi. Pokoknya Boy harus cari tahu siapa orang yang ngasih bunga.
Itu ke Reva. Ya kalau enggak, Reva tuh bakalan marah terus sama Boy. Orangnya bener oke, Den. Ah, tapi Den, apa
Mungkin aya orang anu rek ngajebak Aden supaya Aden teh ngajauh jeung Repa, supaya Neng Repa teh.
Marah-marah jiga kieu terus ka Aden. Bisa jadi sih, Bi. Tapi siapa ya orangnya? Ah, tah eta kudu dipikiran ku.
Di dapur, ya. Ada, Bi. Itu susunya diminum. Iya, Bi. Ini, Bi. Kasih ya. Iya. Kalau aku sih yakin, Boy itu orangnya nggak kayak gitu. Nggak kayak yang Reva sama teman-teman.
Kamu pikirin. Simpelnya gini deh. Dia sama musuhnya aja.
Gak pernah sekalipun dia pengen nyakitin. Ya apalagi sama Reva, orang yang dia sayang.
Tapi kamu yakin kalau Boy benar-benar suka sama Reva? Boy bukan suka lagi sama Reva. Tapi tuh dia jatuh.
Cinta. Dari cerita-ceritanya dia ke aku sih, ya aku nangkepnya kayak gitu.
Pikir juga kayak gitu sih. Tapi Reva tuh emang sifatnya kayak gitu, bawanya kayak gitu. Jadi dia tuh orangnya tomboy.
Pemberani, tapi gampang kasut orang gitu loh. Dan dia tuh gampang berkesimpulan sendiri.
ya sebelas dua belas lah sama kamu gini aja gini gini kita bikin boy sama reva jadian gimana ya iyalah orang dari awal deh tapi buat tawaran aja
Gini aja.

Kita bikin Boy sama Reva jadian. Gimana?
Ya iyalah, orang dari awal kan aku.
ya iya lah orang dari awal lagi

Gitu sekarang saatnya aku bantuin Boy.
Dari dulu kan Boy yang paling sering bantuin aku.
Buat bisa baikan sama kamu.
Bahkan sampai kita pacaran lagi kayak gini.
Yaudah, berarti sekarang waktunya kita bikin Boy sama Reva jadian.
Yaudah kalau gitu kita main ke rumah boy yuk.
Ya siapa tau aja kita bisa ngasih solusi sama dia.
Tapi Boy ada di rumah nggak masalahnya?
Siapa yang gak suka lihat gue sama Reva?
Gue sama Mondi mau main ke rumah lo, boleh nggak?
Aduh, gimana ya? Boleh-boleh aja sih, cuman gue jadi obat nyamuk dong kalau lu berdua ke sini.
Shhh, nyebelin banget sih lo, enggak lah.
Ya, kita mau main aja sambil kayak gue mau ada sedikit ngobrol lah sama lo.
Ya udah, boleh ke sini aja.
Soalnya gue lagi butuh teman ngobrol nih.
Yaudah deh, gue ke sana ya.
Ada. Kita langsung ke rumahnya ya.
Bentar, aku ambil jaket sama helm.
Eh, Yan, kita ke rumah Boy yuk. Kayaknya Boy lagi galau deh.
Ya, kita hibur-hibur aja, main PS.
Nggak usah.
Shit, lu bawa makanan buat gua ya?
Enak aja.
Orang gue bawa buat Haikal.
Wih, banyak banget.
Eh, pada mau gak?
Mau.
Boleh nggak Babe cobain?
Ya boleh dong, Be.
Eh, Babe nggak usah.
Hari ini.
Makanan.
Kalau gitu gue pulang duluan ya.
Ya, pulang sih.
Gak seru dong.
Jangan pulang dulu.
Duduk-duduk deng katong di sini.
Pengen sih, cuma kebetulan gue lagi buru-buru, Kal.
Soalnya tadi kan gue habis les.
Terus ya udah gue jemputin dulu ke sini.
Jadi gue mesti pulang sekarang.
Ya udah kalau gitu.
Sin, makasih ya.
Kenapa sih lu nggak sama Cindy aja?
Cindy tuh cantik loh.
Kayaknya dia tuh emang bener-bener cinta deh sama lo.
Dia nyempet nyempetin, Kal.
Pulang les dia langsung kemari.
Meli aja belum tentu begitu kal ke gue.
Daripada lu gak laku, lu gebet aja tuh orang.
Kal, tapi ada benernya juga tuh si Ian ngomong kayak gitu.
Mendingan lu juga ngejar si Cindy.
Ngapain lo ngejar-ngejar si Raya?
Gak jelas tau.
Eh, lagian rezeki nomplok tuh jangan ditolak.
Aduh, udah deh.
Ini tuh bukan urusan kalian, tau gak?
Urusan lo urusan kita juga.
Yang penting milik lu bukan milik kita.
Sebenarnya sih Babe perhatiin juga.
Dari zamannya kita camping.
Jelas Babe lihat.
Dia tuh perhatian banget sama lo.
Bukan anak kecil lagi.
Lu deketin aja dia.
Daripada lu cari cewek yang lain belum tentu demen sama lo.
Yang ada sakit hati.
Lu buka hati lu dikit buat dia.
Babe yakin lu juga bakal seneng sama dia.
Dengar tuh kata orang tua.
Udah biasa aja. Aduh.
Mendingan lu makan deh.
Biar gue balik aja ya.
Iya nih, kayaknya gue harus istirahat deh.
Hidung gue mulai meler-meler.
Udah gak usah, gak apa-apa.
Gak enak lah.
Kalau biasanya gue ke rumah teman, pasti pamit juga sama orang tuanya.
Masa pulang gitu aja?
Itu temen aku mau pamit pulang.
Ayo Mas, kita ke depan yuk. Ayo, ayo.